Populasi gajah Sumatera terus tertekan sejak habitatnya diserbu aktivitas manusia.
Hutan yang menjadi rumah mereka beralih fungsi, bahkan mereka tidak jarang dianggap hama dan pengganggu di area yang sebelumnya merupakan hutan tempat mereka mendapatkan makanannya.
Dan dalam kurun waktu 5 tahun terakhir, 152 gajah Sumatera mati akibat perburuan maupun konflik dengan manusia.
Di Provinsi Riau, kini hanya tersisa 300 hingga 400 ekor saja.
Meriam karbit ini adalah salah satu alat yang dipakai untuk mengusir gajah liar di areal perkebunan warga Balai Raja.
Fendi Simarmata memakai meriam ini untuk menakuti kelompok gajah yang dianggap merusak tanamannya di kebun.
Kelompok gajah memang sering melintas di desa ini.
Mereka memakan hasil kebun warga karena areal ini dulunya merupakan lintasan gajah mencari makan.
Sebagai hewan dengan ingatan yang kuat, gajah akan selalu melintas di jalur makan mereka, meskipun areal tersebut sudah tidak lagi berbentuk hutan.
Kini di wilayah Balai Raja, sisa hutan alamnya hanya sekitar 100 hektar saja.
Udah beberapa orang lah yang meninggal gara-gara gajah di sini.
Terus tanaman kalau dihitung apanya mungkin udah semua lah merasakan Kecamatan Mandau dan Kecamatan Pinggir ini.
Merasakan kerugiannya kan, tapi belum pernah saya dengar ada diganti rugi atau apa gitu.
Atau mungkin gajahnya dilindungi, manusia yang tidak dilindungi, saya pun heran juga lah.
Untuk mengurangi intensitas konflik gajah dengan warga, Balai Konservasi dan Sumber Daya Alam menjinakkan beberapa ekor gajah.
Gajah-gajah ini dilatih untuk menghalau gajah liar dari areal perkebunan dan pemukiman di wilayah Balai Raja.
Gajah jinak menjadi anggota patroli gajah ini.
Namun yang sudah bisa digunakan untuk patroli hanya satu gajah jantan dewasa dan tiga betina dewasa.
Sementara dua lainnya masih gajah anak.
Gajah memiliki karakter mudah panik.
Jika mendengar suara keras dan melihat nyala api, mereka akan lari.
Biasanya konflik ini terjadi kenapa sih, Pak, antara masyarakat dengan gajah liar ini? Ya.
Gajah liar itu, Pak, masuk ke kebun atau tanaman masyarakat.
Jadi di situlah tugas kita untuk melindungi, untuk menghalau gajah.
Nah, terus kalau dihalau sebenarnya melindungi gajah dari masyarakat atau melindungi masyarakat dari gajah ini, Pak?
Sebenarnya Pak itu melindungi dua-duanya.
Melindungi gajahnya pun iya, melindungi masyarakat pun iya.
Risiko kematian pun paling banyak mengintai gajah liar.
Awal 2016, seekor gajah betina mati saat mendekati kebun warga.
Gajah ini tersengat pagar listrik yang dipasang warga di sekeliling kebun mereka.
Gajah ini adalah satu dari 5 ekor gajah yang sering melintasi desa ini.
Sejak peristiwa tersebut, warga disarankan membongkar pagar listrik di kebun karena bisa berakibat fatal.
Gundukan tanah ini adalah lokasi dikuburkannya gajah betina liar yang mati akibat tersengat listrik di kebun warga.
Konflik dengan masyarakat.
Adalah salah satu ancaman gajah Sumatera selain perburuan.
Dan jika kondisi ini didiamkan atau dibiarkan oleh masyarakat dan pemerintah,
Bukan tidak mungkin, gajah Sumatera akan punah hanya dalam waktu beberapa tahun lagi, baik dari Indonesia maupun dunia.
Dan kita harus rela mengganti peribahasa gajah mati meninggalkan gading menjadi gajah mati meninggalkan bangkai dan penyesalan.